Min, kamar mau dibersihin.
Saya sama Angga ngobrol di luar ya.
Biar kamu istirahat.
Ada apa, Ma?
Jadi gini, Al.
Temen gua si hacker ini udah berhasil nelusurin.
Siapa yang udah masuk dalam akunnya Roy.
Dan siapa yang udah ganti password akun memori cloudnya Roy.
Temen gue sih bilang.
Nomor itu tersimpan atas nama.
Cuman gue gak tau pasti.
Apa Sarah yang dimaksud ini mamanya Elsa?
Michi pernah kasih tahu ke Elsa.